Haji, kita kan satu usaha.
Sebetulnya ada apa sih?
Kok Pak Haji kayaknya hobi banget nih.
Saya membawa orang yang makan bubur keliling tadi pagi.
Cerita tangan deh, cerita tangan.
Demi Allah, Pak Haji, saya berani sumpah.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Orang yang sebelah saya muntah-muntah.
Karena di dalam mangkuknya ada bangkai cicak.
Yang tadinya bubur lo lagi laku dibeli.
Begitu ada cicak pembelinya jadi kabur.
Dia lari ke sono, Bang.
Sekarang lo ikut gue.
Terus gerobak gimana, Bang?
Udah tinggalin aja.
Dia kagak bakalan lari ke gerobak nanti juga.
Gerobak mereknya Haji Sulam.
Jangan mewek aja lo. Bang. Nenek-nenek lo.
Peristiwa ini ane jamin.
Semua orang kagak bakalan.
Mau beli buburnya Haji Sulam lagi.
Iya, beneran Pak Haji.
Pada akhirnya gua yang kalah.
Selalu saja Sulam yang menang.
Sayang ya, beruntunglah si Sulam.
Bubur plus cicak bikinan dia.
Kagak ngancurin dia.
Lu jamin nggak yang ini bakal sukses?
Aye udah pegang kunci saksinya.
Orang yang marah-marah.
Dan muntah-muntah makan bubur Haji Sulam itu.
Tetangga ayah sendiri.
Bila perlu orangnya aye bawa kemari.
Kupingnya si Mali diiris Pak Haji kalau enggak.
Hidung lu aja tuh.
Udah diem lo, gue lagi mikir nih.
Lumayan juga nih dapetnya hari ini.
Tipuan katro kayak gitu masih bisa aja buat nipu.
Siapa dulu dong pendukungnya, ya gak?
Nih, lo gue bagi ceban aja deh.
Ya, cuma nyari cicak aja lo.
Nih, lu tambahin goceng.
Apa-apa lah.
Buruan, asem nih beli rokok.
Lu tuh ya.
Sampai orang kecil lu peres juga.
Ampun bang, maafin aja bang.
Lu tahu nggak?
Gue dagang buat nempanin anak bini gue.
Gara-gara bubur gua lu kasih cicak.
Lo balikin gak duitnya?
Lu balikin gak duit?
Mereka emang biasa gitu.
Kemarin aja tukang toke goreng dikasih cacing.
Sampai pembelinya pingsan gara-gara geli.
Saudara-saudara sekalian, ini informasi penting untuk kesehatan saudara-saudara.
Saya membawa orang yang melihat dengan mata kepala sendiri.
Di dalam bubur Haji Sulam terdapat sesuatu yang menjijikkan.
Saya mau tanya kepada Haji Sulam.
Apakah dalam memasak bubur ini sama sama yang dijual keliling?
Ada yang satu dandang, ada juga yang terpisah.
Kan armada bubur saya banyak.
Resepnya sama kan?
Sebetulnya ada apa sih?
Kok Pak Haji kayaknya hobi banget nih ganggu usaha saya.
Saya membawa orang yang makan bubur keliling tadi pagi.
Cerita tangan deh, cerita tangan.
Demi Allah, Pak Haji, saya berani sumpah.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Orang yang sebelah saya muntah-muntah.
Karena di dalam mangkuknya.
Ada bangkai cicak.
Apakah cicak itu penglaris dari dukunnya?
Atau memang masaknya jorok?
Dua-duanya nggak bener, Pak Haji.
Bubur Haji Sulam selalu menjaga kebersihan.
Dan soal penglaris itu fitnah.
Sebuah masalah selalu ada bukti dan saksi.
Nah, sekarang masalah ini dua-duanya ada.
Enggak, itu fitnah. Fitnah.
Bukti dan saksi sudah ada.
Siapa penjual bubur tadi? Bang Kodir.
Lu kagak bosen-bosennya lu ya.
Menyengsarain anak gue, eh? Hah?
Nih, kalau agama kagak melarang membunuh.
Gue udah bunuh lu, tau gak?
Anak gue lo ya, nggak bosen-bosen.
Udah, Mak, udah, Mak, udah.
Mak, jangan ikutin iblis, Mak.

Apa lagi?
Ya Allah. Udah.
Sabar. Sabar, Bang, sabar.
Saya tidak melarang bapak-bapak.
Untuk makan dan beli bubur Haji Sulam.
Tapi kenyataannya seperti laporan anak muda tadi.
ini ada masalah pelan
Tuh, orangnya bayaran.
Jangan, Bang.
Nanti patah lehernya.
Aku deh.
Iya, emang ayah yang bawa cicak dari rumah.
Sengaja ayo cemplungin nih ke dalam buburnya abang ini nih.
Memang dia dari dulu hobinya begitu, Bapak-bapak.
Sukanya peras orang kecil.
Dulu aja nih ada penjual salak.
Karungnya dimasukin ular sawah.
Begitu tangan si penjualnya masuk.
soalnya ada ular yang keluar dari bawah
Ular yang keluar dari tuh karung.
Pas orang-orang pada kabur.
Baru udah duitnya ditilep sama mereka berdua nih.
Ngemeng aja.
Langgang bubur saya, Allah udah nunjukin kebenaran.
Karena insya Allah.
Berjualan bubur seperti ini bagi.
Saya adalah amanat.
Kalau saya sampai mencampuri bahan-bahan.
Yang bakal merusak adik-adik semua.
Apalagi bahan yang haram.
Untuk kepentingan apa pun.
Apalagi untuk penglaris.
Nggak ada penglaris di sini.
Niat saya kan baik, Pak Haji.
Jangan sampai merugikan pembeli.
Ya kalau beritanya salah ya saya minta maaf aja, Pak Haji.
Permisi, kampret lu ya.
Ini sekarang nih orang mau diapain?
Apa yang mau kita tonjokin mukanya sampai remuk?
Apa kita mau bakar?
Gua nih tinggal tunggu perintah lu aja.
Jangan dibakar, ntar nyala, Pak Haji.
Ampun, Pak Haji.
Jangan dibakar, Pak Haji, panas.
Dia udah minta ampun.
Udah bebasin aja.
Lu gak nyesel, Ji?
Ikat lo di kuburan.
Kenapa sih, Rum?
Katanya Bang Robi habis pulang dari keresidenan Banten itu sama temen.
Itu sutradaranya Laskar Pelangi ya, Bang ya?
nah itu dia
Cantik banget, Bang.
Silakan duduk.
Sebenarnya dia masih kuliah di Al Azhar Cairo.
Tapi lagi cuti panjang.
Dia sarjana teknik mesin.
Juga perkara itu.
Mbak Rere tuh hebat banget ya.
Perempuan tapi sarjana mesin.
Ya, sebenarnya saya suka sekali tantangan.
Dan percaya atau enggak,
Hobi saya itu adalah memasang alat transceiver.
Di puncak tower.
oke kita akan lihat
terima kasih bang
kita akan lihat
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
terima kasih bang
Sampai jumpa.